Inilah adegan di mana Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri. Aku terima kasih banget loh ke Pak Wisnu.
Secara mengejutkan memanggil Wisnu Sakti Buwana.
Kader yang awalnya digadang-gadang akan menggantikan Tri Risma hari ini.
Sebagai wali kota Surabaya.
Mega sampai harus memberikan klarifikasi bahwa memilih Eri Cahyadi.
Yang bukan kader partai sebagai calon wali kota Surabaya.
Bukan berarti membuang dirinya.
Bilang, oh Ibu Mega itu buang namanya Wisnu, tidak. Nah ini saya berhadapan sama kamu. Tidak akan saya buang. Taat sebagai yang Beberapa kali Mega memang mengingatkan kader PDIP di Surabaya.
Agar tegak lurus dengan perintahnya untuk memenangkan pasangan Eri Cahyadi Armuji.
Eri adalah Kepala Badan Perencanaan dan Pembangunan Kota atau Bapeko Surabaya.
Sedangkan Armuji adalah kader PDI Perjuangan yang kini menjadi anggota DPRD Jawa Timur.
Mega mengancam akan memecat siapa saja yang tidak tunduk pada keputusannya. Berarti sudah ada.
Siapa pun saya pecat dan tidak menunggu waktu.
Jadi kalau tidak ada soliditas.
Nah, itulah hak prerogatif pada hari ini.
Saya turunkan kepada kalian seluruh.
Eri dikenal sebagai anak emas Tri Rismaharini atau Risma. Senyum, Bu, senyum, senyum.
Kedekatan Risma dengan Megawati melanggengkan langkah Eri.
Yang kini masih berstatus sebagai pegawai negeri sipil itu.
Rismalah yang menyodorkan nama Eri kepada Megawati.
Sedangkan Wisnu adalah kader lama Partai.
Dan merupakan anak almarhum Sucipto.
Orang dekat Megawati yang turut membangun partai. Tetapi
Rekomendasi Kota Surabaya.
Eri Cahyadi STMT dengan Armuji MH R.

Keputusan ini disambut kecewa oleh para loyalis Wisnu.
Sejak pagi, mereka ini sudah datang ke kantor DPD PDI Perjuangan Jawa Timur.
Begitu nama Eri Cahyadi Armuji yang disebut.
Mereka langsung histeris.
Tadi banyak yang menangis, banyak yang kecewa pulang semua.
Teman-teman saya lihat bersedih.
Saya tetap mendukung WS bagaimanapun.
Ya. Soal instruksi partai?
Saya rasa mesin partai banyak yang mati.
Ditemui usai acara, Wisnu legowo dengan keputusan partainya.
Ia bakal menemui seluruh relawan yang sudah bergerak dari kampung ke kampung.
Untuk tetap bekerja memenangkan pasangan Eri Cahyadi Armuji.
Ya nanti kan kita kumpul lagi lah.
Insya Allah kalau kader PDI Perjuangan akan tetap tegak lurus pada keputusan ketua umum.
Kabarnya, Wisnu mendapatkan tugas khusus dari Megawati.
Untuk menjadi ketua tim pemenangan pasangan Eri Cahyadi Armuji.
Sejumlah kalangan menilai mesin pemenangan di tubuh PDI Perjuangan.
Akan sulit berjalan karena banyaknya kader akar rumput yang kecewa dengan keputusan ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.